Serial komedi romantis Mantan Tapi Menikah.
Merupakan adaptasi dari novel dengan judul yang sama.
Yang ditulis oleh Ami Rahmi.
Dengan lebih dari 10 juta pembaca hingga saat ini di Wattpad.
Serial yang mengisahkan kehidupan seorang perempuan bernama Anna.
Yang diperankan oleh Aurelie Moeremans ini.
Merupakan sosok wanita dengan tanggung jawab besar.
Di mana dirinya harus membesarkan kedua adiknya yang masih kecil.
karena orang tuanya meninggal dalam kecelakaan. Menjadi personal assistant saya itu harus mengerti manajemen bisnis. Dan yang paling penting, mau bekerja keras. Kamu ketemu sama karyawan namanya Pak Dadang. Aku jadi Ana. Dulu waktu dia zaman kuliah tuh sempat pacaran sama satu laki-laki bernama Saka. Menit ya. Tapi akhirnya mereka putus karena ada satu karakter Saka yang dia nggak cocok lah. 7 tahun kemudian akhirnya mereka ketemu lagi, tapi kondisinya udah beda banget. Artinya si Saka udah sukses berat, terus udah jadi bos, dan akhirnya si Ana jadi PA. Kenapa kamu tertarik untuk bekerja
Serial komedi romantis ini juga dibintangi oleh Omar Daniel,
Dan masih banyak lagi.
Omar Daniel mengaku
Dalam memerankan sosok Saka.
Dirinya harus melakukan riset dari berbagai sumber.
Memerankan seorang pekerja kantoran yang bergerak di bidang finance.
Kalau pendalaman karakter Saka.
Yang aku lakuin pastinya research.
Ada beberapa referensi film juga yang dikasih.
Entah itu film lokal atau film Korean drama gitu ya.
Mengenai dunia percintaan perkantoran ini.
Terus juga nanya sih sama beberapa teman-teman yang memang bekerja kantoran.
Gimana sih kerja kantoran itu?
Seberapa besar pressure-nya kalian semua?
Menurut saya keren, apalagi di sini Saka kan sebagai CMO.
Dan yang paling penting,
Disutradarai oleh Arwin Tewardana.
Ditulis oleh Oka Aurora dan Dinit Yunita.
Serial Mantan Tapi Menikah.
Sudah tayang sejak 31 Januari 2000.
Di platform streaming berbayar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Gue tahu lo emang atasannya dia.
Tapi kalau soal cerita,
Dia lebih milih untuk cerita semuanya ke gua.